Kamu kenal sama mantan petinju ini?
Ah, dibilang kenal sih enggak, tapi iya baru kenal.
Jadi aku manggil dia ke sini buat nyari orang yang udah mukulin Boy.
Cocok. Karena tadi pas aku lihat Boy, mukanya babak belur, biru-biru.
Pak, Pak, Bapak petinju bukan? Iya, Bu.
Itu dulu saya mantan petinju.
Wah, cocok dong, Pak. Mantan petinju kan?
Berarti bisa gebukin dong, gebukin orang selain samsak. Bisa?
Ya, saya emang dari dulu tukang berantem, Bu.
Gini Pak, kalau misalnya.
Saya bayar buat.
Saya bayar pakai uang beneran nih, Pak.
Waduh, Bu. Ibu pengen bayar saya untuk gebukin orang.
Jangan-jangan suami ibu selingkuh?
Oh, ini bukan masalah keluarga, bukan masalah suami istri.
Sama seperti saya, cinta banget sama suami saya.
Bapak tuh punya keluarga kan?
Punya adik, punya anak, atau ibu gitu.
Gimana perasaannya Bapak kalau salah satu anggota keluarga kita itu digebukin orang itu sampai masuk rumah sakit?
Tolong Bapak rasakan dulu.
Rasain, kesel kan, Pak?
Gila, kesel banget kan?
Ini keluarga nih digebukin, Pak.
Suwe juga tuh orang.
Aduh, suwe bener. Suwe banget, Pak.
Gimana, Papa? Papa mau bantuin saya?
Saya serius loh, Pak. Saya nggak bercanda.
Akan mau balas dendamkan ibu.
Mau balas dendam kah?
Wah, bener-bener Pak, suwe banget tuh.
Ini anak saya sendiri yang digebukin.
Kalau bapak lihat nih anak saya, bapak langsung seneng deh.
Anak saya tuh ganteng, anak saya tuh baik.
Mana coba perasaan seorang ibu anaknya digebukin.
Begini aja, Bu.
Ibu tinggal tunjuk siapa orangnya, alamatnya di mana.
Biar si Sue itu saya samperin.
Cocok banget, Pak. Aduh.
Iya, Pak, saya pasti akan kasih tahu Bapak.
Bener-bener. Bagas sama Tante Marisa.
Aduh, bahaya kalau sampai Tante Marisa tahu kalau Bagas itu yang gebukin Boy.
Bunyi terus tuh handphone, Pak.
Maaf, Bu, saya tinggal sebentar. Iya. Ada telepon masuk.
Untung juga ketemu orang ini.
Iya, gue tahu lo udah di lobi, mendingan sekarang lo pergi dari situ.
Loh, kenapa, Bu? Bukannya Ibu yang nyuruh saya tunggu di sini?
Iya, tapi gue mau kita ketemuannya di parkir aja.
Dan satu lagi, Bagas, lo jangan ngeladenin ibu-ibu yang deket lo itu, ngerti?
Gimana, Pak? Sudah selesai?
Saya telepon ya. Saya serius loh, Pak.
Papa jadikan balas dendam.
Maaf Bu, saya tinggal. Saya masih banyak keperluan yang lain.
Jadi nggak nih balas dendam?
Untuk tawaran Ibu, saya belum bisa menerima.
Mungkin lain kali aja, Bu. Permisi, Bu.
Wah, suwe dia mah.
Tadi dia bilang serius-serius.
Mana sih? Gak cocok dia mah.
Eh Bagas, lu dengerin ya Bagas ya.
Itu ibu-ibu tadi, awas kalau lu ngomong lagi.
Lo tau gak ibu-ibu tadi itu?
Anaknya yang namanya Boy.
Yang lu pukulin, yang lu gebukin sampai babak belur.
Loh, kenapa dia di situ?
Ya iyalah, dia ada di rumah sakit.
Secara kan anaknya yang masuk rumah sakit.
Kan udah lo gebukin, pakai nanya lagi.
Kok ibu tahu?
Lu ya bener ya.
Badan lo gede tapi otak lo kosong.
Eh Bagas, denger ya Bagas ya.
Aku kan udah pernah bilang.
Lu jangan mukulin Boy sampai babak belur kayak tadi.
Jangan mukulin dia.
Karena gue tuh punya kerjaan khusus nih.
Gue tuh, kita tuh kerja bareng.
Jadi kalau lu pukul terus.
Ketahuan bahwa lu yang mukulin dan.
Lu disuruh sama orang tuanya Reva, yaitu gue sama Mas B.
Yang ada kita berantakan.
Si ibu tadi nawarin pekerjaan buat saya, Bu.
Bahkan dia mau membayar saya.
Untuk mencari orang yang udah gebukin anaknya.
Dia nyuruh lo nyariin orang yang udah gebukin anaknya.
Gimana sih?
Lu tau gak sih kalau.
Mati gue, aduh.
Kamu kenal sama mantan petinju ini?
Dibilang kenal sih enggak.
Tapi iya baru kenal.
Jadi aku manggil dia ke sini.
Buat nyari orang yang udah.
Karena tadi pas aku lihat Boy.
Mukanya babak belur.
Kecewa, gak tega.
Mukanya Kembo itu ganteng banget.
Lu tau siapa yang mukul?
Hah, jelas tante tahu dong.
Tante kan mamahnya.
Kamu mau tahu siapa?

Yang gebukin anak saya si ganteng itu adalah.
Orang sewaan, bodyguard sewaannya orang tuanya Reva.
Kesel gak tuh?
Gimana coba rasanya?
Anak kandung digebukin sampai babak belur sampai masuk rumah sakit.
Dia itu kan temen sekolahnya si Boy.
Jadi udah kamu carinya di sekolahan.
Nah, pasti ketemu.
Cari di sekolahan pasti nemu.
Bagas disuruh nyariin dan gebukin dirinya sendiri.
Masa jeruk makan jeruk? Mamam tuh jeruk.
Jadi mantan petinju ini serius dong?
Jadi nggak nih balas dendam buat anak saya?
Bapak punya keluarga kan, Pak?
Kalau digebukin gimana rasanya?

Ah, kita masuk aja yuk.
Kasian si Boy sendirian kelamaan di dalam.
Gini, aku mau ngomong dulu sama mantan petinju ini, Tante.
Aku mau ngomong sama dia, nyari orang yang gebukin Boy itu di mana.
Betul. Mau ngomongin masalah fee-nya juga gitu, Tante.
Oh, itu kan masalah privacy.
Tante gak usah ikut campur.
Mudah-mudahan angkanya nemu.
Gak cocok tante di sini ya.
Eh, Tante, kalau Tante mau ikut.
Tante mah terima beres ya.
Gak usah. Tante tunggu di dalam ya.
Dasar pelit ya, bener-bener.
Lu denger ya, lu sekarang harus hati-hati.
Karena mamanya Boy tahu lo tuh mantan petinju yang mau.